Kita beralih ke Tegal, Jawa Tengah.
Wali Kota Tegal Siti Masita ditangkap petugas KPK dalam operasi tangkap tangan di Kompleks Balai Kota Tegal pada Selasa petang.
Wali Kota Tegal ini ditangkap terkait kasus suap proyek RSUD Kardina.
Dan mengetahui sang wali kota ditangkap KPK, sejumlah pegawai negeri sipil justru melakukan sujud syukur.
Wali Kota Tegal Siti Marsita ditangkap petugas KPK dalam operasi tangkap tangan di Kompleks Balai Kota Tegal Selasa petang.
Keterangan yang dihimpun menyebutkan penangkapan tersebut bermula saat Wali Kota Tegal Siti Marsita Suparno.
Mengikuti rapat evaluasi capaian kerja triwulanan dengan sejumlah organisasi perangkat daerah di ruang Adipura.
Petugas yang berjumlah 8 orang dengan menggunakan dua mobil Honda Jazz dan Innova ini hendak masuk ke acara rapat.
Namun mereka dihalangi oleh petugas Satpol PP yang menjaganya.
Sebelum melakukan penangkapan, petugas KPK melakukan penyegelan di kantor RSUD Kardinah.
Dugaan sementara penangkapan terkait kasus pembangunan.
Fisik ICU.
Penangkapan Wali Kota Tegal disambut gembira oleh PNS di lingkungan Pemkot setempat.
Mereka melakukan sujud syukur sebagai ungkapan gembira atas penangkapan tersebut.
Selain itu, mereka juga membentangkan spanduk dan mencopot foto wali kota.
Ini dilakukan secara spontanitas setelah mendengar kabar penangkapan wali kota oleh KPK.
Dari awal kami kan mengkritisi, sehingga kami ada 13 orang yang dinonjob oleh wali kota.
Berarti kan ada mengkritisi wali kota.
Karena sudah dari awal kami melihat ini nggak benar.
Tata kelola yang dilakukan oleh pemerintah wali kota ini nggak benar.
Tapi karena dia penguasa, kami dinonjobkan.
Ke-13 orang yang dinonjobkan ini kemudian melakukan upaya hukum dengan menggugat di PT UN.
Hasilnya PT UN memutuskan agar wali kota mengembalikan jabatan kepada PNS yang dinonjobkan tersebut.
Imam Suripto, Tegal.
Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK membenarkan melakukan operasi tangkap tangan atau OTT di tiga kota, yaitu Jakarta, Tegal, dan Balikpapan.
Lima orang diamankan dalam OTT ini.
Ya, mereka ini diduga terlibat dalam melakukan praktik suap senilai ratusan juta rupiah terkait dengan pengadaan alat di rumah sakit.
Kelima tahanan KPK ini berasal dari unsur penyelenggara negara dan unsur swasta.
Yang pasti ada indikasi transaksional di sana.
Ada dugaan penerimaan hadiah atau.
Janji, karena itulah operasi tangkap tangan kita lakukan.
Nanti kami tentu klarifikasi terlebih dahulu secara rinci dan dalam proses pemeriksaan 24 jam ini.
Hasilnya akan kita sampaikan segera.
Kemungkinan besok kita akan lakukan konferensi pers hasil operasi tangkap tangan ini.
Sementara itu, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo kecewa mengetahui Wali Kota Tegal Siti Masita ditangkap KPK.
Ganjar mengaku sudah berulang kali mengingatkan jajarannya tidak melakukan tindak pidana.
Informasi makin terbuka, semua orang bisa melaporkan. Sehingga gerak-gerik itu semua bisa melihat, tidak hanya dari KPK. Rakyat juga bisa tahu. Nah, peringatan-peringatan ini nampaknya diabaikan. Itu saya sedih betul, tertampar betul. Ya, karena kita sudah belajar dari beberapa pengalaman, dari Kebumen, dari Klaten. Ini untuk peringatan yang lanjut.